Ya udah deh kok, nggak apa-apa. Cepetan bayar, mana uangnya? Kami udah sangat kelaparan.
Kok. Dari kemarin kami cuma makan singkong rebus. Ayah, tunggu dulu sebentar ya.
Gua hitung lui dulu ya. Gua ambil lui ya, tunggu ya. Iya, cepetan kok. Ah, iya, macam-macam aja. Lu pegang.
Kenapa belum pergi?
Kamu mau telur emas itu ya?
Sudah, ambil sana. Sebelum suamiku bangun.
Terima kasih, Raksasa.
Ya Allah, Ujang.
Untuk apa kamu naik ke atas itu, Nak?
Ujang memanjat pohon ini untuk mencari makanan puri raksasa, Mak.
Iya, Mak. Ternyata di sana ada dua raksasa.
Raksasa yang perempuan sangat baik hati.
Tapi kalau raksasa yang laki pasti menyeramkan.
Kamu tidak diapa-apakan, Jang, sama raksasa itu.
Enggak, Mak. Ujang nggak diapa-apain.
Soalnya karena raksasa lelaki tidak melihat Ujang.
Dan raksasa perempuan memberi Ujang sebutir telur emas.
Iya, telur angsa emas.
Wah, ini emas murni, Jang.
Seumur hidup, Mak baru melihat emas sebesar telur, Jang.
Iya, Mak. Semuanya berkat pengemis yang Ujang tolong.
Budi baik kamu memang membawa rezeki yang melimpah.
Kita harus bersyukur pada Allah, Jang.
Sini, sini, ada pohon buncis raksasa.
Wah, ada pohon buncis raksasa.
Perusahaan apa, Cak?
Jang, siapa yang menanam pohon buncis raksasa ini?
Yang nanam pohon raksasa ini adalah aku.
Ah, mana mungkin kamu yang menanam pohon kunci raksasa ini?
Mana mungkin kita percaya.
Ya udah, tanya aja sama emakku.
Mak, Ujang yang menanam pohon buncis ini kan?
Iya, Ujang yang menanamnya.
Mana mungkin anak kecil itu bisa menanam pohon ajaib seperti
Ini. Jang, kecil.
Jangan suka jadi pembohong.
Ya udah kalau nggak percaya.
Iya, ini emas murni.
20.

Kalau gue boleh tahu, ini teluk emas dapat dari mana?
Dari langit kok.
Bukan dari gunung kok, tapi dari angsa.
Ngomong angsa lagi. Angsa mana ada bertelur emas.
Ya udah, cepetan. Sebenarnya engkau mau beli apa enggak sih?
Gue mau beli, tapi gue mesti tahu ala surat tidak ini telur emas.
Ya elah kok orang dari langit mana ada suratnya.
Gue boleh beli.
Kalau tidak alat sulat, ini telur emas harganya bisa turun.
Ya udah deh kok, nggak apa-apa. Cepetan bayar, mana uangnya?
Kami udah sangat kelaparan nih kok. Dari kemarin kami cuma makan singkong rebus.
Ayah, tunggu lulu sebentar ya. Gua hitung lui lulu ya. Gua ambil lui ya, tunggu ya.
Iya, cepetan kok.
Iya, macam-macam aja.
Ya.
Ini semua ya.
Ini uang asli kok.
Ya ini uang asli lah.
Payah si Ujang. Mentang-mentang sudah dapat telur emas.
Dia lupa sama aku. Dia pergi berdua sama emaknya.
Untuk jual emas dan belanja.
Ah, payah si Ujang. Aku tidak diajaknya.
Dia belum tahu kalau di kota itu banyak penjahat.
Memangnya dia bisa melindungi diri dari penjahat apa?
Mentang-mentang aku buruk rupa.
Terbuat dari rumbia. Aku tidak diajaknya ke kota. Biar saja.
Biar saja.
Wah, dasar si Ujang konyol.
Iya, bagus banget Mak bajunya. Kita lagi ya, Mak. Oke, tangkap.
Tolong! Rampok!
Tolong!
Tolong! Tolong!
Iya, Jang. Baru kali ini emak bisa makan makanan yang enak, lengkap lagi.
Tapi baru kali ini juga, Jang, emak mengalami banyak peristiwa yang menakutkan.
Penjambret itu cuma nyolong duit kita.
Iya, untung kita tidak ditusuk atau ditembak ya, Jang, sama penjahat-penjahat itu.
Iya, untung juga kita nggak diapa-apain ya, Mak.
Yang penting kita sudah belanja banyak.
Jadi walaupun kita sudah tidak punya uang lagi.

Masih punya persediaan makan untuk satu minggu.
Iya, Ujang juga udah beli celana berikut bolanya, Mak.
Untuk bermain sepak bola bersama teman-teman di lapangan, Mak.
Tuhan itu selain memberikan rezeki kepada kita,
Juga senantiasa menguji kita ya.
Memberikan rezeki, menguji lagi.
Ya udah, sekarang Ujang makan yang banyak ya.
Biar tambah gemuk, ya.
Biar sehat dan cepat besar.
Iya, Mak juga makan biar tambah sehat.
Iya, ini sayurnya. Makan ya, yang banyak.
ujang ujang ujang
ujang ujang ujang
ujang ujang ujang
ujang ujang ujang
ujang ujang ujang
ujang ujang ujang
ujang ujang ujang
Itu si Ujang.
Wah, keren banget kamu, Jang.
Iya, kamu seperti pemain Argentina.
Kirain kamu anaknya Pak Camat.
Gak taunya kamu, Jang.
Yuk.
Aduh, kamu kenapa?
Bolanya berat, jadi kakiku sakit.
Ya namanya juga bola kulit, bukan bola plastik yang enteng.
Makanya kalau mau main bola kulit itu harus pakai sepatu.
Makanya kamu beli sepatu buat kami biar nggak sakit.
Yaudah deh, ini pakai sepatu yang sebelah kananku.
Sampai jumpa.